Ya, meski telah menerapkan PPKM level 1, pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak ingin terburu-buru mengizinkan penyelenggaraan konser musik.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menilai penyelenggaraan konser musik berisiko tinggi meningkatkan penyebaran COVID-19.
Musik itu kan nanti terjadi kerumunan ya, kan jumlah orangnya sangat banyak, besar ya.
Jadi itu dapat menimbulkan interaksi, kemudian jaraknya juga tidak mudah diaturnya. Jadi ini perlu evaluasi diskusi yang cukup ya.
Jadi sabar, nanti kita akan atur berapa kapasitas yang diperbolehkan, berapa luasnya, volumenya, kemudian jaraknya, protokol kesehatan apa saja harus dipenuhi.
Itu semua memang harus dilalui dulu ya.